Pengusiran anggota Satgas COVID-19 Kecamatan Medan Tuntungan, Kota Medan oleh peserta kontes kicau burung ini.
Terjadi di lapangan APBN Kelurahan Sipang Selayang, Minggu petang.
Satgas COVID-19 datang ke lokasi kontes untuk memperingati para peserta kontes.
Bahwa acara yang mereka adakan melanggar protokol kesehatan.
Karena mengabaikan ketentuan jaga jarak aman.
Selain tak mengikuti protokol kesehatan, acara tersebut ditengarai tak memiliki izin.
Dan tak ada pemberitahuan kepada Satgas COVID-19.
Namun suasana di lapangan justru memanas karena para peserta kontes tidak terima.
Dengan peringatan itu hingga akhirnya mengusir petugas.
Pemerintah Kota Medan menyatakan jika acara tersebut tidak sesuai ketentuan.
Namun tim Satgas dari kecamatan tidak bisa berbuat banyak.
Karena jumlah anggota tim di lapangan yang minim.
ini kan untuk menikah kesempatan masyarakat
Setelah laporan masyarakat, kemudian bergerak nih di hari libur lagi kan.
Jadi memang terbatas seperti itu.
Nah, yang ngawur itu ya panitianya yang bikin kegiatan itu.
Itu ngawur sama sekali.
Pemerintah Kota Medan akan memperketat pemantauan terhadap acara-acara serupa yang digelar oleh masyarakat.
Pihaknya pun telah menyiapkan sanksi jika masih ada warga yang menggelar acara tak sesuai protokol kesehatan.